Ya udah biarin aja.
Ngapain ke sini botol kecap?
Hah? Gue? Iya, lu. Siapa lagi?
Ke sini sama bokap gue mau liburan.
Nah, yang namanya jodoh.
Ya udah pasti ketemu, ketemu aja.
Kenapa perempuan ini?
Bisa ada di sini juga.
Gue sengaja kasih tahu.
Om Roy buat ngajakin Rifki kemah.
Kalau di sini juga akan ada Michelle.
Biar aja ini jadi kejutan buat semuanya.
Sebenarnya lo kan yang ngikutin gue.
Botol kecap, lu bisa dengerin gue dulu gak?
Gue ke sini itu gara-gara acara Madam Pretty.
Jadi jangan nyebar hoax, tau gak?
Kok bisa barengan gini sih sama Rifki?
Sama Arin juga.
Kayaknya acara ulang tahunnya Madam Pretty bakal rusuh deh.
Kita diriin tendanya tempat lain aja.
Oh, nggak usah, Pak.
Rifki maunya di sini.
Ngapain bikin tenda di sini?
Eh, ini tuh tempat luas tuh.
Dari ujung sana sampai ujung sana.
Lo kenapa milih di sebelah gue? Gak ada lo sana.
Gue dari tadi tuh udah keliling-keliling.
Nyari view yang bagus.
Gak ada yang bagus.
Ya di sini juga kurang bagus sih sebenarnya.
Cuman kebetulan di sini ada lo, ya udah.
Sekalian aja di sini.
Kamu kalau bicara itu jangan ngaco.
Udah, jangan bikin ribut deh.
Siapa yang mau bikin ribut?
Gue cuma mau bikin tenda aja di sini, kenapa?
Kenapa sih di mana-mana ada kamu?
Kamu ngapain ke sini?
Masang tenda juga di sini.
Ini kan udah saya booking ya.
Mendingan pergi aja deh.
Emang nggak boleh?
Tempat lain aja.
Rifki mau di sini?
Kalau papa mau di tempat lain ya udah gak apa-apa.
Iya bener, udah mendingan nurut aja.
Kenapa sih udah sana-sana ini?
Dibilang udah di booking.
Masih aja ngotot mau di sini.
Ini itu kan tempat umum.
Pas mau masuk ke sini.
Jadi bebas dong.
Ujung sana.
Di tengah-tengah danau.
Apa tempatnya madam?
Ya enggak, tapi.
Boleh dong berarti.
oh masangnya agak disanaan ya
Pasang tenda lagi.
Ale su liat Davin masuk tidak?
Yang gue lihat sih cuma Nara ya.
Tapi kayaknya dia lagi nungguin Davin.
Kalau begitu katorang langsung masuk saja.
Kalau seandainya memang betul Rara sama Davin ketemu hari ini.
Katorang berdua kasih pelajaran langsung ya.
Iya, masuk.
Ternyata bukan si Davin yang nemuin si Rara.
Kita salah paham lagi sama Davin ya.
Yaudahlah, kita cabut.
Sia-sia juga kita.
Eh, jangan dulu.
Beta masih punya cara lain.
Aduh, Arin mana ya?
Dari tadi dicariin gak ketemu.
Rin, semoga aja rencana kita sukses ya.
Harus dong, ini kita udah usaha banget loh.
Malah tas berat banget lagi.
Ih, biasa aja kali, gak usah lebay.
Lo sih tega banget ninggalin gue gitu aja.
Mana nyari lo susah banget lagi.
Capek tau, Rin.
Itu tuh salah lo sendiri.
Ngapain datang ke rumah gue telat?
Ketinggalan kan jadinya.
Terus tenda kita yang mana?
Sesama anak IPA harus solid kan?
Yaudah gue bantuin.
Mbak, kopi satu ya.
Gimana? Lo suka gak sama tempatnya?
Tenang aja, Ra.
Hari ini gue yang traktir.
Yang ini, aduh.
Botak, botak lemot sekali.
Sedikit ini ya. Bau ketek. Aduh, ampun e. Bau ketek kan e.
Gue mau bersihin.
Ada serpihan makanan.
Makasih ya.
Bel, ini diangkat.
Yang bener, kenapa sih?
Malah ketawa lagi lu.
Aldino ke mana sih?
Nanggung banget ngerjain tendanya.
Aldino katanya mau ngambil sesuatu di mobil.
Ada yang ketinggalan.
Kenapa lagi sih?
Ini belum jadi, Ki.
Gini aja gak bisa.
bisa jauh jauhan aja gak

Ya udah biarin aja.
Jangan cemburu, biasa aja. Biasa modus. Siapa juga yang cemburu sama lo, botol kecap? Gak ada.
Itu tandanya berarti lu cemburu. Shh, diam.
Ini kan belum selesai, nanggung. Udah selesaiin aja, bisa lah. Ih. Sabar ya, Rin.
Emang nyesek rasanya ngeliat orang yang kita cintai berjuang untuk orang lain.
Yaudahlah, kita tunggu aja si Aldino.